Komisaris Utama PT Multigrafika Cipta Sejadi Mulsunadi Gunawan mendatangi Gedung Merah Putih KPK Jakarta.
Dengan didampingi penasihat hukumnya Junifer Girsang.
Kedatangan Mulsunadi tersebut bertujuan menyerahkan diri setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus dugaan suap pengadaan barang tahun anggaran 2021 sampai 2023 di Basarnas.
Penasehat hukum Mulsunadi Junifer Girsang mengatakan,
Kliennya menyerahkan diri ke KPK tanpa ada surat panggilan pemeriksaan.
Junifer enggan membeberkan materi pemeriksaan kliennya sebagai tersangka.
Selain itu, KPK telah menetapkan 4 orang sebagai tersangka.
Yakni Direktur Utama PT Interteknografika Sejati, Marilia.
Direktur Utama PT Kindah Abadi Utama Roni Aidil.
Kepala Basarnas, dan Korsmin Basarnas.
Letkol Afri Budi Cahyanto.
Memang kami menghadirkan klien kami hari ini.
Walaupun belum ada panggilan resmi.
Tetapi karena himbauan dari KPK.
Kemudian kita punya inisiatif.
Bagusan kita datang dengan sikap etikat baik.
Dan kita kooperatif menyampaikan apa.
Yang menjadi pokok permasalahan yang diketahui oleh klien kami.
Itu kehadiran kami pada hari.